Seorang pengemudi ojek online di kota Sukabumi, Jawa Barat melakukan aksi heroik.
Ferdi, pria 32 tahun ini menggagalkan aksi pencurian sepeda motor pada Rabu sore. Tak
Hanya itu, Ferdi juga berhasil menangkap pelaku di Gang Ajit, Kelurahan Gunung Parang, Kecamatan
Cikole, Kota Sukabumi, Jawa Barat. Kendaraan yang menjadi barang bukti pun langsung diserahkan.
Kepada kepolisian Polres Sukabumi Kota. Ya lari awalnya saya lagi menganterin orderan.
Dapat food gitu. Nah, udah kayak gitu bapak-bapak yang korban ini lari minta tolong sama saya.
Gitu. Terus udah gitu saya tolonglah dia, dia mau ikut tapi percuma gitu ya udahlah.
Biar saya aja yang ngejar gitu. Dikejar sampai mana? Dikejar sampai Gang Ajit, Pak. Ketemu? Ketemu.
Ketangkap. Kenapa? Ketangkap. Ketangkap, ketangkap.
Upaya pencurian kendaraan bermotor ini terjadi di Pasar Stasiun Timur. Danang Permana, pemilik
Kendaraan menuturkan dirinya lupa mengunci sepeda motor yang ditinggal berbelanja. Mengetahui sepeda
Motor miliknya dibawa lari pencuri, korban yang berusaha mengejar pelaku meminta bantuan.
Pengemudi ojek online yang tengah melintas. Ya saya aja juga udah serah, terserah Mas. Orang pada.
Nanya, kenapa Pak itu motor? Aduh, nggak tahu. Akhirnya pas saya sengaja mau lapor aja, lapor daripada takut dipegang menggunakan ya. Oke. Makanya saya lapor ke ini, tahu begitu di pos itu, Pak, saya mau lapor ini kehilangan, oh, Pak udah motornya.
Pemilik motor sangat bersyukur kendaraan yang sudah 7 tahun dipakainya masih bisa kembali.
Sementara pelaku masih dalam pemeriksaan Satreskrim Polres Sukabumi Kota. Anza Suseno, Sukabumi, Jawa Barat.